Ratusan warga Kampung Jatisrono Barat, Surabaya, Rabu siang menggelar aksi pukul ember di sepanjang jalan kampung mereka.
Aksi ini sebagai bentuk protes kepada PDAM Surya Sembada atas krisis air bersih di kampung mereka.
Memukul ember dan membawa poster, ratusan warga Kampung Jatisrono Barat, Surabaya ini
Mengalir. Terlebih sejumlah keluhan yang sudah dilayangkan belum ditanggapi oleh PDAM Surya Sembada. Dalam beberapa bulan terakhir ini, dalam 3 bulan itu air sudah tidak keluar sama sekali, sehingga warga ini menjadi kesulitan. Kondisi sudah dilaporkan, Mas, ke PDAM atau ke Pemkot? Sebelumnya warga secara individu sudah melaporkan ke PDAM. Dengan kondisi ini, sebagian besar warga menyiasatinya dengan membeli air bersih keliling per jerigen seharga Rp2.000.

Persebaya sukses menaklukkan PSIS Semarang dalam pertandingan perdana babak 8 besar di Bandung, Jawa Barat. Dalam duel klasik ini, Persebaya unggul 1-0 atas Laskar Mahesa Jenar. Duel klasik terjadi dalam babak 8 besar antara Persebaya Surabaya melawan PSIS Semarang sejak babak pertama dimulai.
Dengan membombardir pertahanan Laskar Mahesa Jenar di menit ke-18, Irfan Jaya berhasil membuat Persebaya unggul 1-0 dari PSIS Semarang.
Dengan ketertinggalannya, Laskar Mahesa Jenar meningkatkan intensitas penyerangan.
Namun kuatnya pertahanan Persebaya membuat skor 0-1 bertahan hingga pertandingan berakhir.
Hal ini sangat disyukuri pelatih Bajul Ijo Angel Alfredo Vera.
Dengan memperoleh 3 poin membuat langkah Persebaya semakin terbuka lebar.
Masuk ke babak semifinal Liga 2. Triburoto Purnawanto, Bandung.